Selanjutnya pelatih Timnas Malaysia U23 Elavarasan takut dengan ancaman Timnas Indonesia di Piala AFF U23 2023 setelah Shin Tae-yong mengambil alih tim.
Shin Tae-yong mengambil alih timnas Indonesia U23 dari tangan Indra Sjafri setelah sukses menjadi juara di SEA Games 2022.
Pelatih Malaysia berusia 61 tahun itu menganggap Indonesia tim yang kuat di bawah asuhan Shin Tae-yong.
Timnas U23 dari Malaysia tergabung di grup B Piala AFF bersama Timor Leste.
Duel Indonesia versus Malaysia akan jadi pertandingan pertama grup B di Rayong, Thailand pada Jumat 18 Agustus.